Kalian mau berangkat ke sekolah ya?
Alika, sini Mama rapihin rambut kamu ya.
Bi, tolongin pakein sepatu Kenzo dong, Bi.
Papa, jangan pergi.
Mama jangan pergi.
Jangan pergi, Pak.
Riki.
Mama.
Apa yang aku lakukan?
Aku gak nyangka hal ini akan terjadi.
Ya ampun, Afif.
Kamu nih kenapa sih?
Pasti lupa makan kan?
Asam lambung kamu jadi begini.
Kamu tahu, Bella tadi ngeliat kamu pingsan di taman panik.
Bella ada di taman.
Tadi Bella ada di taman.
Berarti Bella tidak benar-benar meninggalkan aku, Ma.
Mama bikinin teh hangat buat kamu.
Tolong kamu ke rumahnya Reno.

Tolong kamu sampaikan ke dia.
Tolong lepaskan Bella.
Jangan penjarakan Bella.
Tolong kamu bilang sama Reno biar dia tidak keras kepala.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kalian mau berangkat ke sekolah ya?
Bi, tolongin pakein sepatu Kenzo dong, Bi.
Alika sama Kenzo belum sarapan kan?
Mama buatin sarapan ya.
Kalian mau sarapan apa?
Bi, tolong bikin sandwich ya buat Alika.
Bella, kamu yang sabar ya.
Mungkin anak-anak menyalahkan kamu atas kepergian ayahnya.
Bella, kamu harus lakukan sesuatu.
Bawa Reno untuk datang ke sini lagi.
Supaya mereka itu nggak marah lagi sama.
Aku yakin Reno gak bakal mau, Ma.
Dia kan lagi kecewa banget sama aku.
Kalau anak-anak itu marah terus sama kamu, iya.
Makanan. Reno, aku minta maaf. Kejadian soal aku ketemu sama Afif.
Aku bisa jelasin semuanya.
Aku hanya temuin anak-anak.
Terus tiba-tiba Afif pingsan.
Aku cuma kasihan sama dia, Reno.
Benar seperti itu.
Bisa aku percaya sama kamu.
Kamu sudah melanggar janji kamu dua kali.
Kamu sudah bohongi aku.
Aku gak mau menghancurkan apa yang sudah kita miliki, Reno.
Aku gak akan ketemu sama Afif lagi.
Kamu pulang ke rumah ya.
Dia gak mau makan.
Mereka masih marah sama
Aku.
Mereka mau banget ketemu sama kamu, Reno.
Aku harap kamu pulang.
Jadi, Reno melihat Bella waktu di taman.
Itu sebabnya dia pergi dari rumah.
Dan tidur di kantor.
Terus sekarang Bella memohon pada Reno.
Untuk pulang ke rumah.
Kamu mau apa ke sini?
Kamu memang cinta sama Afif.
Tapi Afif sangat menderita karena itu.
Afif sangat mencintai kamu, Bella.
Dan dia ingin sekali untuk bisa hidup bersama kamu lagi, Bella.
Afif sangat menderita.
Ketika menuruti keinginannya Reno.
Dia terpaksa harus menjauh dari anak-anaknya.
Kalau Reno memang ingin menjauh dari Afif.
Afif sudah hampir menyerah.
Tetapi ketika Afif tahu kalau waktu itu.
Kamu ada di taman.
Dia langsung meminta aku untuk berbicara sama Reno.
Ngapain kamu ke sini?
Pergi dari sini.
Kamu dengarkan kata-kata saya.
Kamu pergi dari sini.
Jangan ganggu adik saya, Gavin.
Kamu pergi dari sini.
Saya tahu, Vi.
Ken.
Kamu ke sini karena disuruh kakak kamu, kan?
Kakak kamu itu sudah membuat hidup adik saya hancur berkali-kali, Gavin.
Membuat adik saya menderita, Gavin.
Dia sudah menghancurkan hidup adik saya.
Aku ingin saudaraku bahagia.
Sekarang kamu tanyakan sendiri sama adik kamu.
Reno atau Afif.
Begitu juga dengan saya, Gavin.
Begitu juga dengan saya.
Saya ingin hidup adik saya bahagia.
Jadi sekarang tolong kamu pergi dari sini.
Jangan ganggu adik saya lagi.
Biarkan adik saya memutuskan.
Biarkan adik saya bahagia bersama keluarganya.
Jadi sekarang pergi, Gavin.
pergi dari sini
Pergi dari sini.
Halo, selamat siang Pak Reno.
Saya mau konfirmasi soal jadwal check up seperti yang kita bicarakan, Pak.
Karena saya harus melakukan beberapa tes lagi.
Saya harap jangan ditunda lagi ya, Pak.
Gavin, gimana gimana? Kamu udah bicara sama Reno? Kamu udah jelaskan kan semuanya sama dia? Udahlah.
Afif, kamu lupain aja. Bella selamanya akan jadi milik orang lain. Maksud kamu apa sih? Iya, memang.
Aku yang memaksa kamu supaya kamu bisa mendapatkan cinta sejati kamu, Viv. Tapi kenyataannya apa? Bella.
Lagi menginginkannya, Afif. Enggak. Aku tahu. Bella tidak menginginkan itu. Bella ingin hidup bersama.
Aku. Dan juga bersama anak-anak kami. Aku akan telepon dia.
Kalau Reno memang ingin menjauh dari Afif, lakukan aja. Gak apa-apa kok. Awalnya, Afif sudah
Hampir menyerah. Tetapi ketika Afif tahu kalau waktu itu kamu ada di taman, dia langsung meminta.
Aku untuk berbicara sama kamu.
Aku harus menukar nyawaku untuk kamu, Bella, akan aku lakukan. Dan aku dengan senang hati melakukan.
Itu semua karena aku nggak sanggup untuk kehilangan kamu. Ya Allah.
Terjebak di antara.
Tunjukkanlah semuanya padaku.